Dagang nggak? Woi, Betty, woi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana keadaan Irma?
Masih demam, Mas.
Udah dikasih obat.
Udah, tapi belum turun.
Ini juga lagi dikompres.
Udah, kita bawa rumah sakit aja yuk.
Harus dirawat inap. Maaf dokter, kalau saya boleh tahu kira-kira biayanya berapa?
Kalau memang fisiknya Dek Irma kuat.
Insya Allah 2 atau 3 hari.
Dek Irma sudah bisa pulang.
Nah, mengenai biaya.
Ya, kira-kira.
2
Juta.
Mana 2 juta, Sumi?
Hei, abang beca, budek dia ya.
Gimana sih? Belagu amat sih ya, dipanggil nggak nengok, nggak nyaut.
Baru jadi tukang becak udah belagu, apalagi kalau jadi konglomerat.
Emang udah kebanyakan duit lo? Hah?
Maaf, Neng. Aku tadi ngelamun, kaget.
Maaf. Melamun-melamun mulu.
Jadi mau nggak nganterin Eke? Nganterin Eke.
Nganterin Eke, nganterin saya maksudnya.
Mau, Neng. Udah antar ke mana?
Aduh, ribet deh. Orang dikasih pertanyaan kok malah kasih pertanyaan balik. Ah.
Maaf, Neng. Kalau Neng sendiri gimana? Udah nikah belum?
Aduh, sebenarnya siapa sih yang banci, Bo?
Neng, maaf ya, Neng.
Maaf, kok Neng milih jadi banci sih? Kenapa?